Ada 5 unit kendaraan roda 2 yang diserahkan Wahyu Kenzo kepada penyidik.
Dua di antaranya adalah motor gede dengan merek Harley Davidson dan BMW.
Kemudian selain itu juga penyidik melakukan pemeriksaan terhadap dua saksi.
Yaitu bernama berinisial RR dan RE.
Kemudian dari dua orang tersebut, salah satu di antaranya yaitu
RE dinaikkan statusnya dari saksi menjadi tersangka.
Karena RE ini adalah marketing daripada robot trading ATG.
Kemudian rencana tindak lanjut bahwa besok, ya, rencana hari Selasa.
Tanggal 14 Maret 2023 akan melakukan pemeriksaan kembali terhadap beberapa saksi.
Di antaranya adalah istri daripada tersangka Wahyu Kenzo.